Komisi Pemberantasan Korupsi masih terus melakukan penyelidikan terhadap kasus dugaan suap pembahasan dua raperda reklamasi Teluk Jakarta.
Menurut KPK, kasus ini bukan kasus yang mudah sehingga diperlukan waktu yang cukup panjang untuk melakukan penyelidikan.
Kasus suap pembahasan dua raperda reklamasi Teluk Jakarta masih didalami KPK.
KPK telah menetapkan tiga tersangka dalam kasus ini.
Yakni Muhammad Sanusi, anggota DPRD DKI Jakarta, Trinanda Prihantoro, karyawan Agung Podomoro Land, dan Arisman Wijaya, Presdir Agung Podomoro Land.
Penetapan tersangka oleh KPK dilakukan lebih dari satu bulan lalu dan sejak saat itu masih belum ada tersangka lain yang ditetapkan.
Meskipun telah banyak yang diperiksa sebagai saksi, baik dari pihak eksekutif, legislatif maupun pengembang.
Proyek atau item yang berhubungan dengan proses.
Dalam pembuatan Raperda maupun yang berhubungan dengan kasus reklamasi itu dipelajari semua oleh KPK. Oleh
Karena itu saya juga mohon kesabaran teman-teman karena kasusnya lumayan kompleks.
Sehingga mempelajarinya pun harus dengan hati-hati dan memerlukan waktu yang agak panjang.